Tenang dah, ntar kamu mak jajanin. Sebentar ya, Mak. Idah pamit dulu ke Mak Ecin. Ngapain pamit?
Segala kayak orang penting aja. Ayo jalan. Awas ya dah, pergi nggak pamit.
Kamu lihat kan efek dari manajemen emosi?
Sekarang kamu mandi dulu. Sabunnya nggak ada, Kang. Aduh. Sekalian keramas. Nggak ada sampo.
Odol? Nggak ada. Sikat gigi? Odol aja nggak ada, Kang. Apalagi sikat gigi ya tuh. Jadi apa?
Itu yang kamu punya, Nin? Gak ada apa-apa, Kang. Udah, sebentar saya cariin. Kang, sekalian.
Beli nasi bungkus ya. Kan tadi kamu sudah makan. Masih lapar, Kang. Lagian tadi lauknya nggak ada.
Ya, nanti sekalian saya beliin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nanti semua aksesoris ini kamu buang, ya. Kok dibuang, Kang? Saya kan lama ngumpulinnya. Kalau
Saya nyuruh buang, ya buang. Beda pasien, beda propertinya, Nin. Yaudah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kenapa harus dibuang?
Kasian kamu harus dihukum.
Rosain, kerjaan rumah sudah beres.
Iip lagi bersihin kamar mandi.
Berarti sekarang saya bisa pulang dulu.
Iya bro, terima kasih.
Makanya cari istri supaya ada yang ngurusin rumah.
Besok-besok Broha nggak usah bantu-bantu ke sini.
Kan sudah ada Iip.
Lagian Bro kan sibuk di rumah Aceng.
Ngurus Edward, ngurus Bro Aceng.
Lagian nanti juga saya cari orang buat beberes rumah.
Nyarinya jangan yang muda.
Nanti Aceng bakalan bulak balik ke sini.
Ya udah, saya pulang dulu ya.
Lo kok masih di sini belum ke rumah?
Ini baru mau ke rumah.
Nasi sama lauk buat Edward kan udah Mas siapin.
Oh ya udah, Aceng antar nya, Mak.
Gak usah.
Bro Ceng, masuk sini.
Kapan bikinnya nih, bro?
Pejuang cinta, bro.
Wah, buat saya mana?
Kamu nggak ada.
Kamu belum jadi pejuang cinta.
Kamu masih junior.
Makasih ya, bro.
Keren banget bro, pejuang cinta.
Kalau saya pakai, bro.
Nya.
Tis. Iya.
enaknya di sini pis
Enak.
Coba tiap hari emak ajak Idah nongkrong di sini.
Ya. Dah. Dah. Iya.
Mak, Ida dipanggil Maeros. Boleh nggak Ida ke sana?
Kalau emak mah amit-amit.
Ya udah, tunggu sebentar ya, Mak. Ida ke sana dulu. Ya.
Mak, ada apa?
Sini dikit, ntar kedengeran dia.
Siapa juga yang mau dengerin?
Kayaknya Dedeh kabur.
Yuk, temenin emak nyariin.
Tenang dah, ntar kamu mak jajanin.
Sebentar ya, Mak. Idah pamit dulu ke Mak Ecin.
Kayak orang penting aja.
Awas ya dah, pergi nggak pamit.
Masih baru.
Nah, Mak, ini rumahnya cucu.
Mak tunggu di sini ya.
Cucu gak ada, Mak. Belum pulang.
Udah yuk kita pergi.
Cuy teh udah tahu.
Cucu aja baru denger tadi dari Kang Koswara.
Namanya juga di Ciraos.
Jadi kamu nggak tahu kalau Dedeh kabur?
Lagi pakai kabur segala, aneh-aneh aja.
Kamu tuh gimana sih?
Pakai kangen-kangen segala.
Moms nih ya siriknya gak berhenti-berhenti.
Lagian biarin aja si Dedeh kabur.
Malah kalau bisa doain supaya Dede sama Aa Bray itu putus.
Gak boleh ngomong begitu, Pak Mali.
Moms itu gimana sih?
Mams itu harusnya bantuin aku, doain aku.
Supaya aku tuh bisa deket lagi sama Aa Bray.
Udah gak usah sebut-sebut nama itu lagi ya, Mama sebel.
Siapa coba yang gak mau sebelin?
Aa Bray Moms sebelin.
Kang Inin juga.